Pak Kiai, Ustadz Musa, sebenarnya Haikal yang matahin kayu-kayu itu.
Kelihatan kakinya kayak jahe. Siapa itu di belakang tuh? Coba kita cek. Ini pasti dia biang kerok kayaknya.
Siapanya? Yang tadi. Astagfirullahaladzim.
Lain. Tadi hampir ketemu.
Hampir ketemu ada ayam.
Aku nggak sengaja.
Kenapa kita harus kejar dia?
Udah kejar aja.
Aku mau traktir.
Yang tadi ngumpet di balik pohon.
Yang udah ngerusakin kandang ayamnya Pakde.
Ya dong ya aja deh.
Asal kamu tahu ya.
Yang membuat saya begitu yakin.
Bahwa kamu adalah pelakunya.
Itu yang pertama.
Itu bengkak ya?
Kamu abis matah-matahin kandang ayam.
Kandang ayamnya Pak Ade pakai tangan.
Kedua.
Tadi waktu di balik pohon.
Ada kaki yang bentuknya sama seperti jahe.
Jahe kan kecil, Pak Ustadz.
Kalau gede ubi cilembu.
Yang ketiga apa, Ustaz?
Dan yang paling utama.
Ikut saya menghadap kepada Pak Kiai.
Empuk ya.
Pakde. Aduh.
Aduh, sakit Pakde. Pakde kenapa?
Perut, perut, perut.
Matanya ada dua kan?
Badan Haikal kan.
Makasih, Pak De.
Pada bilang gede.
aduh enggak enggak

pak d ya
Pak De.
Gak ada apa-apa, Pak.
Kalau kamu salah, ayo ngaku aja.
Itu lebih baik daripada kamu diam.
Jadi Pak Kiai Amin.
Sobri ini sudah melakukan hal yang amat sangat tercelak menurut saya.
Dia sudah mematah matahkan.
Kayu yang akan dibuat kandang ayam oleh Pak Dedayat.
Nah, sekarang lihat nih.
Aja gitu.
Kayak handphone di silent.
Kalau nanya itu jangan keras-keras.
Memangnya kamu yang mematahkan kandang ayam itu?
Enggak, Pak Kiai.
Sobri juga nggak mata-matain.
Siapa kalau bukan kamu?
Yang matahin kayu-kayu itu.
Tuh kan, bukan Sobri.
Ustadz Musa nggak percayaan sih.
Jangan menuduh sembarangan dulu.
Periksa dulu benar atau tidaknya.
Kalau itu udah perbuatan tidak baik.
Saya minta maaf kepada Pak Kiai.
Pada Sobri lagi.
nggak gerakin ini
Nah, jadi sekecil apa pun kebohongan yang kalian lakukan.
Itu tetap dosa.
Nah, sekarang Abi mau tanya.
Siapa di antara kalian?
Yang sudah berbohong.
Dan harus bertanggung jawab.
Agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita.
Sebenarnya yang matahin kayu-kayu itu Haikal, bukan si Sobri.
Pak Kiai, Sobri minta maaf ya.
Sobri bohong kalau Sobri itu punya tenaga dalam.
Adi juga minta maaf ya, Pak Kiai.
Karena udah pura-pura mental.
Teman-teman maafin ya.
Sebaik-baiknya orang adalah orang yang mau memaafkan sesama.
Ya, orang betul sekali.
Sebelumnya Ustadz Musa ingin mengucapkan banyak terima kasih.
Untuk para santriwan yang sudah mau berkata jujur.
Walaupun kalian sudah mengakui kesalahan kalian.
Dan kalian sudah saling meminta maaf.
Satu sama lain.
Tetap harus kalian jalankan dan kalian lewati.
Haikal, Sobri, Hadi dan Indra.
Kalian berempat ikut saya sekarang juga.
Pamit, Pak Kiai.
Haikal, Sobri, Indra dan juga Hadi.
Sekarang kalian sudah ada di depan perpustakaan.
Tugas kalian adalah.
Mencari buku tentang kisah.
Atau cerita para nabi.
Kalian ambil buku itu.
Kalian baca, kemudian kalian fahami.
Setelah sholat isya.
Kalian harus menceritakan cerita para nabi tersebut.
Masing-masing dari kalian.